Kalian adalah orang-orang yang ada di bisnis yang dulu ada kami di dalamnya.
Bisnis yang dijalankan tanpa memerlukan modal atau investasi.
Kecuali kemauan dan keberanian.
Terima kasih, Kang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang.
Semarang.
Cirebon, Cirebon.
Cuy, Iding sama Denny juga belum datang.
Mereka udah gak mau kerja lagi?
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Lagi di tempat acara keluarga.
Otang, Jack, Denny, Iding nggak ada di terminal juga.
Mereka sama saya ikut acara keluarga juga.
Memangnya kalian satu keluarga?
Iya.
Tasik, Tasik. Tasik.
Tasik, Tasik.
Otang, Jack, Insiden.
Iding katanya lagi ikut acara keluarga.
Nggak tahu keluarga apa.
adakah kalian berdua keine

Bisnis yang dulu ada kami di dalamnya. Bisnis yang dijalankan tanpa memerlukan modal atau investasi.
Kecuali kemauan dan keberanian.
Bisnis yang bagus juga bisnis yang punya risiko tinggi.
Kalian adalah orang-orang yang mencari makan di jalan, di pasar, dan di terminal.
Seperti kami dulu.
Tempat-tempat di mana kalian sekarang adalah tempat-tempat di mana kami dulu.
Semua orang boleh ada di sana.
Semua orang boleh ikut mencari nafkah di sana.
Tapi semua harus datang dengan cara baik-baik.
Dan harus bisa diterima dengan cara.
Baik-baik.
Datang untuk bekerja.
Datang untuk ikut mencari nafkah.
Bukan datang untuk menjajah.
Bukan datang untuk menjarah.
Aku.
Bagi yang tahu.
Aku.
Akan ada orang atau pihak yang berusaha merebutnya. Dan kalian berhak mempertahankannya.
Kalian adalah orang-orang yang ada di bisnis yang dulu ada kami di dalamnya.
Bisnis yang dijalankan tanpa memerlukan modal atau investasi.
Kecuali kemauan dan keberanian.
Kalian adalah orang-orang yang mencari makan di jalan, di pasar, dan di terminal.
Seperti kami dulu.
Tempat-tempat di mana kalian sekarang adalah tempat-tempat di mana kami dulu.
Semua orang boleh ada di sana.
Semua orang boleh ikut mencari nafkah di sana.
Tapi semua harus datang dengan cara baik-baik.
Dan harus bisa diterima dengan cara baik-baik.
Datang untuk bekerja.